Yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju, Bapak Menteri Pertahanan, Bapak Prabowo Subianto. Kita semua mengamati akhir-akhir ini, Bapak Prabowo sering bepergian bersama Bapak Presiden Jokowi.
Beberapa kali Pak Prabowo juga menyatakan bahwa Pak Jokowi adalah gurunya, guru beliau.
Sering mendampingi Bapak Presiden, Bapak Jokowi turun.
Dan pada akhirnya.
Hari ini kita mencoba juga berduka di sini.
Seluruhnya mulai melihat ada aura Pak Jokowi, sebagian sudah pindah ke Pak Prabowo.
Kita semua mendoakan untuk Pak Prabowo semoga sehat, lancar.